Kita janji gak akan ngecewain ibu.
Eh, saya nggak peduli bagaimana caranya kamu.
Yang penting Narsih dan keluarganya keluar dari rumah itu.
Lumayan buat kita pesta.
Gua denger lo disuruh orang buat gangguin keluarga.
Munarsih. Siapa yang nyuruh lo?
Lo gak usah ikut campur sama urusan kita.
Mending lu urusin aja urusan lu sendiri.
Ngerti lo?
Berani lu gangguin keluarga Bu Narsi.
Gue gak akan tinggal diem.
Gue laporin lu ke polisi karena lo udah nusuk orang.
Karena lu udah perkosa tuh cewek sampai gila.
Gue gak takut.
Mungkin udah saatnya sekarang gue nebus dosa-dosa gue.
Udah deh, Jak.
Mendingan lo mundur.
Daripada nanti lo kita habisin, Jak.
Lu gak usah macem-macem sama kita.
Yang semangat ya sekolahnya.
Biar jadi anak yang pinter.
Om udah mau nganterin aku.
Kamu dari tadi udah nungguin aku ya?
Intan, kamu tahu nggak?
Perut papa aku berdarah lagi.
Tadi papa sama mama berantem, Intan.
Terus papa mau keluar dari rumah.
Jadi perut papa berdarah.
Perbuatannya dibalas Allah ya, Intan. Iya, Tiara. Ya Allah, kalau
Aku yang udah nyebabin semua ini.
Oh iya, aku bikinin lemper nih buat papa kamu.
Makasih ya, Intan.
Yaudah yuk kita masuk, Tiara.
Pokoknya ibu harus pergi dari sini.
Enak aja kalian saya sita.
Saya kan cuma gadein rumah ini ke kalian.
Ibu kenapa teriak-teriak?
Tapi kan ibu belum bayar cicilan sama bunga-bunganya.
Jadi ibu harus pergi. Cepat.
Saya kan sedang sakit.
Anak saya juga sedang sakit, di sini juga ada anak kecil.
Jangan seenaknya, saya akan bayar, saya akan cicil.
Kita nggak peduli.
ibu gak apa apa bu
Siapa lo? Hah? Berani main sita-sita?
Mana surat kerja lo?
Lu gak usah ikut campur urusan gue aja.
Gue akan ikut campur selama lu gangguin Munarsih.
Lu itu bukan siapa-siapa, Ja.
Sadar nggak lo? Terus mau lo apa? Hah?
Ibu tenang aja, Bu.
Selama aku di sini, mereka nggak akan berani gangguin ibu.
Terima kasih ya, Nak Mirza.
Gak apa-apa, Bu.
Kita nggak berhasil, Bu.
Tadi ada orang yang ngerecokin kita.
Jadi rencana kita gagal.
Ah, dasar gak becus kalian ini.
Masa ngusir aja nggak bisa sih?
Kalau begitu sertifikatnya ada sama kamu?
Nah, saya akan tebusi hutangnya Narsi dan Narsi akan berhutang sama saya.
Sekarang kamu ikut saya.
Nanti pengacara saya yang urus.
Kalau gitu, Ibu yang ngurus surat-suratnya.
Nanti urusan si Mirza, biar saya yang urus.
Ibu tenang aja, Bu.
Semuanya bakal beres.
Sini aku bantuin.
Ya udah, makasih ya. Iya.
Intan, gimana kondisi mama kamu, Nak?
Sekarang Mama lebih banyak tidur, Tante.
Berarti mama lagi istirahat kan?

Kalau gitu kita doain aja ya.
semoga mama kamu lebih baik
Kamu lekas sembuh.
Kak Naila masih tidur terus.
Berarti Kak Naila masih dalam pengaruh obat tidurnya.
Dan itu artinya kondisi Kak Naila masih belum membaik.
Yuk, sekarang kita pulang.
Tante anterin ya.
Siapa sih itu?
Anda kami tangkap.
Pak, saya salah apa, Pak?
Anda sudah merampok dan menusuk Pak Ardi.
pak saya akuin kalau saya merampok pak
tapi saya tidak pernah menusuk pak
Anda bisa jelaskan di kantor.
Pak, sekarang ikut.
Mak, lepasin.
Pak, Pak, bener Pak.
saya tidak pernah menusuk pak
Intan, maaf ya Tante nggak bisa antar kamu sampai depan rumah pakai mobil.
Gak apa-apa kok, Tante.
Pak, bener, Pak.
Saya nggak nusuk sama sekali.